Kita ke informasi lainnya, setelah hampir 2 minggu ditutup akibat kebakaran, kawasan wisata Gunung Bromo kembali dibuka mulai Selasa dini hari.
Di hari pertama ada 360 wisatawan yang berkunjung, baik domestik maupun asing.
Kawasan wisata Gunung Bromo kembali dibuka untuk publik mulai Selasa 19 September.
Wisatawan bisa mengakses kawasan ini melalui 4 pintu masuk.
Salah satunya dari Desa Wonokitri, Kecamatan Tosari, Kabupaten Pasuruan.
Para wisatawan ini mengaku senang Gunung Bromo dibuka kembali setelah kebakaran akibat flare dari kegiatan foto prewedding.
Yang pertama kesannya senang karena sudah 2 minggu ini tutup dan ini kembali buka dengan kondisi yang aman, sangat aman sekali.
Dan untuk kunjungan wisatawan sangat menyenangkan.
Dikarenakan tujuan pun tetap sama.
Dengan yang sebelum-sebelumnya.
Begitu juga dengan para pelaku usaha wisata yang berharap wisatawan bisa ikut menjaga kelestarian kawasan Gunung Bromo.
Kita sebagai driver jeep sangat senang karena ekonomi sudah mulai mutar kembali.
Dan harapan ke depannya ya tolong dijaga kelestariannya biar tidak terjadi lagi peristiwa yang kemarin.
Melalui pesan singkat, Kepala Bidang Tata Usaha Taman Nasional Bromo Tengger Semeru,
Septi Eka Wardani mengatakan, jumlah pengunjung yang masuk ke kawasan Gunung Bromo pada hari pertama pembukaan kembali berjumlah 360 orang.
Orang merupakan wisatawan domestik dan 115 orang wisatawan asing.
Septi juga meminta wisatawan untuk mematuhi peraturan dan ikut menjaga kelestarian Gunung Bromo.
Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.